Aduh mas, kayaknya salah kirim deh. Soalnya saya nggak ada pesan kayak ginian.
Ini ada yang order.
Dan disuruh ngirim ke alamat ini atas nama Mbak Karin. Loh.
Kurang tahu, Mbak.
Gak ada nama pengirimnya, Mbak terima aja dulu.
Ini buat tanda terimanya.
Tolong ditandatangani.
Semarah-marahnya gue sama lo. Poin aja.
Tujuan saya menelpon kamu.
Karena saya melihat akhir-akhir ini adik saya mendapatkan prestasi yang menurun.
Wulan di sekolah mendapatkan nilai yang kurang baik.
Bahkan dia mendapatkan nilai 0 di pelajaran matematika.
Lebih baik kalian putus dulu.
Kakak lo nelfon gue.
Dia juga bilang sama gue.
Gue harus putusin lo. Gue gak bisa ninggalin lo.
Yang akan selalu kutepati.
Hidup pun akan kuberi.
Asal Wulandari.
Kamu bukan pencuri kan, Lan?
Kamu punya sopan santun kan?
Menurut aku pencuri itu adalah orang yang diem-diem.
Ngambil nomornya Gibran di handphone.
Kakak gak berhak nyuruh pacar aku putusin aku, Kak.
Kakak mikirin masa depan kamu.
Tapi ini hubungan aku.
Kakak gak berhak ngelarang-larang aku buat pacaran sama siapa pun.
Dan kakak lebih gak berhak lagi.
Nyuruh pacar aku buat putusin aku.
Kita punya perasaan, Kak.
Aduh, Wulan kok marah-marah sih sama kakaknya?
Wulan, jadi kamu lebih belain pacar kamu daripada kakak?
Oke, Gibran berhasil mempengaruhi kamu.
Gibran gak pernah mempengaruhi aku.
Dulu kakak nyuruh aku punya pacar.
Dan sekarang aku udah punya pacar.
Dan aku udah terlanjur sayang sama dia.
Tante nyuruh aku putusin dia.
Kakak gak pernah ngelarang kamu pacaran.
Tapi nggak seperti ini, Lan.
Kamu jadi orang asing buat keluarga kamu sendiri.
Prestasi kamu di sekolah menurun.
Itu gak baik buat diri kamu sendiri, Lan.
Tapi ini bukan salah Gibran.
Kakak gak sadar ini salah kakak.
Ini salah kakak yang selalu neken.
Kakak kecewa sama kamu.
Kamu sekarang jadi berani ngelawan kakak.
Kecewa sama kamu lagi.
Kak, Kak Rahman.
Kenapa gue jadi ribut sih sama Kak Rama?
Aku.
kakak kecewa sama kamu
Aku
kakak kecewa sama kamu
kakak kecewa sama kamu
Lo gak seharusnya bentak kakak lo kayak tadi.
Dia itu kakak lo.
Mau dia salah atau enggak.
Lo tetep gak boleh kayak tadi.
Tadi gue kelewat emosi.
Man, jadi apa yang mau lo sampein sama
Gue.
Apa keputusan lo.
Setelah Kak Rama nyuruh lo putusin.
gak tau apa apa
Gue.
Allahu Akbar, Allahu.
Kita omongin masalah kita.
Ada yang ngirim paket buat Mbak Karin.
Aduh Mas, kayaknya salah kirim deh.
Soalnya saya nggak ada pesan kayak ginian.
Ini ada yang order.
Dan disuruh ngirim ke alamat ini atas nama Mbak Karin. Loh.
Emang yang order siapa, Mas?
Kurang tahu, Mbak.
Gak ada nama pengirimnya.
Mbak terima aja dulu.
Buat tanda terimanya.
Tolong ditandatangani.
Semarah-marahnya gue sama lo.
Gue gak pernah berniat sedikit pun buat nikung lo, Man.
Gue bantu lu, Man, biar bisa lebih dekat sama dia.
Beliin lu baju buat Karin.
Pasti nih anak nih yang ngirimin.
Barangnya udah saya antar ya, Mas.
Ah, nyampe.
Iya, Rin, kenapa?
Ngirim begituan ngapain?
Udah jelas-jelas gue tuh tahu siapa yang ngirim.
Nih Sam, gue tanya sama lo.
Yang waktu itu ngirimin baju pesta ke gue siapa?
Terus siapa lagi yang tau kalau misalnya gue luka di muka kalau bukan lo?
Oh, jadi yang datang ke rumah lo cuma gue.
Lo belum pernah diajak perang kali sama gue.
Lo mau kelahi sama gue?
Iya, gue ngaku deh.
Emang gue yang ngirim salep ke rumah lo.
Biar cepet sembuh tuh lebam.
Lagian cewek tuh harusnya mukanya mulus.
Gak lebam-lebam kayak gitu.
Kerjaan lo belanjanya di online shop mulu.
Lo yang ngajak ribut lo.
Mau ribut di mana lo?
Salepnya dipakai ya.
Semoga besok lebamnya bisa hilang dan lo bisa sekolah lagi.
Lagian ngapain sih gini mulu loh?
Norak tau gak?